Setelah tiba di tanah air usai melaksanakan tugas kenegaraan di Roma, Italia.
Pada Rabu malam, Menteri Pertanian yang juga politikus Partai Nasdem.
Syahrul Yasin Limpo kembali berkantor di Kementerian Pertanian.
Yang berada di Ragunan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Kedatangan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di kantor Kementan pada Kamis pagi.
Disambut oleh sejumlah staf Kementan.
Diketahui Syahrul Yasin Limpo akan bertemu dengan sejumlah pegawainya sebelum
Menemui Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Diberitakan sebelumnya, Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sedang melakukan penyelidikan kasus korupsi yang terjadi di Kementerian Pertanian.
Menko Polhukam Mahfud MD menyebut Syahrul Yasin Limpo telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.